Mas, ini kamu apaan sih, Mas?
Kamu sampai ngasih aku laptop segala.
Mas, tolong dong Mas, jangan berlebihan.
Tolong jangan bikin aku baper loh, Mas, dengan perhatian kamu ini.
Kamu tuh kalau dibeliin laptop sama suami itu terima aja.
Jangan malah ceramah.
Lagian semalam saya ngeliat tuh kamu nulisnya pakai tangan.
Mirna nggak disuruh untuk beres-beres kan sebenarnya?
Kamu cuma gak mau Mirna ngeliat makamnya Roy.
Ya kalau gue boleh jujur, gue tuh ngerasa aneh banget.
ya ga usah parcek
Dia bisa nggak tahu kalau ternyata lu kakaknya Roy.
Orang yang udah dia bunuh.
Beneran gak bisa tenang.
Apa yang harus gue lakukan?
Gue takut nanya soal ini ke Aldebaran.
Gue coba tanya ke Mbak Andin.
Dia juga gak tahu apa-apa.
Kok pagi-pagi gini udah pergi?
Oh, Nino baru aja pergi.
Dia bilang mau jogging olahraga biar sehat.
Kayaknya udah setahun lebih nih.
Nino gak pernah jogging.
Kenapa tiba-tiba dia jogging?
Mah, bentar ya.
Mah, aku pergi sebentar ya.
Kamu belum sarapan, udah mau pergi lagi.
Kado buat siapa nih Pak Randy?
Itu buat ibu, Bu.
Iya, dari Pak Al, Bu.
Silahkan Ibu buka aja.
Ini dari Mas Al.
Ini Mas Al ngasih aku laptop.
Ini masalah apaan sih?
Sampai ngasih aku laptop segala.
Aku coba telepon deh.
Ini kamu apaan sih, Mas?
Kamu sampai ngasih aku laptop segala.
Mas, tolong dong Mas, jangan berlebihan.
Tolong jangan bikin aku baper loh, Mas, dengan perhatian kamu ini.
Kamu tuh kalau dibeliin laptop sama suami itu terima aja.
Jangan malah ceramah.
Lagian semalam saya ngeliat tuh kamu nulisnya pakai tangan.
Nanti kalau misalkan mahasiswa kamu lihat, dosen-dosen kamu tahu.
Kamu dibilang gak profesional lagi.
Iya sih, Mas.
Kebetulan aku juga emang butuh laptop sih, Mas.
Sukses ya buat hari ini.
Mama tahu betul.
Kamu sungguh mencintai Andin.
Apaan sih, Ma?
Sebaiknya secepatnya kita kasih tahu Andin soal Roy.
Andin pasti marah, Ma.
Mama pasti akan lebih marah lagi kalau tahu kenyataan yang sebenarnya.
Ini softwarenya udah diisi ya, Pak Randy?
Iya Bu, udah diisi semuanya.
Ibu tinggal pakai aja.
Wah, kebetulan banget nih.
Jadi aku bisa pakai PowerPoint untuk presentasi.
Mudah-mudahan waktu sampai pemakaman.
Al sama Bu Rosa masih ada di situ.
Mau ke mana sih?
Kenapa perginya diem diem coba?
ini pasti ada sesuatu
Sini, nak.
oh apa isi firlik itu
sudah sudah selesai